Saya juga pernah ketemu sama dia.
Kita dipukul-pukul dengan.
Baik atuh kalau gitu mah Prabu Amuk. Mari kita.
Nemuin warga biar kita yang menjelaskannya. Ayo. Yuk, kita jelaskan.
Sepertinya gua ini dilindungi oleh raja.
Benar, Syekh. Lebih baik kita keluarkan.
Tenaga dalam kita. Baik.
Astagfirullahaladzim. Masya Allah.
Lebur Serayu tidak mampu menggempurnya.
Kenapa tuh Prabu Amuk Marugul teh lari-lari siang-siang?
Banyak berarti warganya. Kasihan ya Prabu Amuk Marunggul. Raja Japura dituduh.
Maling. Aduh, teuing. Kenapa tuh ini teh bisa dikejar-kejar warga gitu?
Marah? Kalau marah mah saya bilangin ke Gusti Prabu.
Kiaman, Kiamin, kalian tahu, aku tadi dikejar-kejar oleh warga-warga.
Aku dituduh mencuri. Dan asal kalian tahu, aku bersumpah kiaman kiamin, aku tidak mencuri.
Aku bersumpah, aku tadi menyuruh pendekar pasar untuk mencari makanan, tapi
Ternyata pendekar pasar itu mencuri makanan, bukan mengambil makanan. Jadi aku dituduh oleh
Warga-warga. Tiba-tiba datang warga, malah aku difitnah yang mencuri. Aku bersumpah, aku bukan pencuri.
Kiaman, Kiamin, aku bersumpah. Tapi makanannya dimakan kan? Ya.
Tadi aku hampir memakan makanan itu. Oh, kena fitnah. Ya udah kalau gitu.
Mai Prabu Amuk Marugul, biar saya yang ngejelasin sama warga. Terima kasih, Ki Aman Ki Amin. Terima kasih.
Maaf, ieu teh Maharaja Gusti Prabu Amuk Marugul. Ki Curaling. Abdiku Ki Aman Ki Amin. Ini.
Adalah abdi Japura yang bernama Ki Curaling. Dia adalah pengikut setia.
Kamu bisa keluar dari penjara.
Sudah dibebaskan dan saya teh disuruh mencari Maharaja Gusti Prabu Amuk Marugul untuk.
Bantu-bantu masyarakat. Kamu memang pengabdi setiaku.
Saudaranya akhirnya teh ketemu lagi. Jaga mulut kalian.
Ini bukan saudaraku, tapi abdiku.
Oh, kirain sepupunya. Mirip wajahnya.
Cara.

Saya juga pernah ketemu sama dia. Waktu ketemu kita dipukul-pukul dengan
Baik atuh kalau gitu mah Prabu Amuk.
Mari kita nemuin warga biar kita yang menjelaskannya.
Syekh Nurjati, lebih baik sekarang Syekh Nurjati mengambil kesempatan.
Untuk menyelamatkan Raka Walang Sungsang.
Stop.
Sih.
Aku harus bisa keluar dari.
Lilitan ini.
Raden tidak apa-apa.
Kita tinggalkan gua ini, Raden.